Atas kanvas. Anak pertama dari pasangan Ade Saifatur Rahman dan Neni Hikmiah.
Warga desa Sukakerta Karawang mampu menghasilkan hasil karya seni tinggi.
Dari coretan-coretan cat warna yang digoreskan tangan mungilnya.
Menurut ayahnya, kemampuan Aldrik melukis berawal sejak berumur 1,5 tahun.
Aldrik sering memperhatikan ayahnya melukis.
Namun saat diberi pensil warna dan buku gambar, Aldrik menolak.
Ia malah meminta kanvas dan cat warna.
Terus ngelukis apa lagi?
Mau jadi apa?
Mau jadi pelukis.
Ini jadi pelukis.
Oh, jadi pemadam kebakaran juga. Iya.
Pengen jadi dua.
Hingga saat ini setidaknya sudah 50 lukisan dihasilkan Aldrik.
Dengan beragam corak warna dan tema yang berbeda.
Telah dibeli seorang pemilik hotel di Cirebon.
Seharga Rp1.500.000 hingga Rp5 juta.